Assalamualaikum.
Sebelumnya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas kedatangan Ibu Lina ke sini.
Hasil dari diskusi para ustadz dan murabi masalah Haikal.
Semuanya kita serahkan kepada Ibu Lena dan Haikal sendiri.
Apakah mau dilanjutkan atau tidak belajar di
Apaan ya tadi?
Sudah.
apaan itu dia
apaan itu dia
Aja kali.
Kasih banyak Pak Ustadz. Kerja.
Kerjaan masih banyak.
Ya ampun. Ya Pak De.
sehingga kita lebih berhenti
Bunyi-bunyian tadi. Eh, ini udah zaman now.
Jangan percaya sama tahayul.
Bukan tahayul, tapi apakah mungkin?
Jangan-jangan ada kecoa nabrak galon terus galonnya jatuh.
Ya ampun, kecoanya segede apa bisa nabrak galon.
Tapi kan saya tuh geli banget sama kecoa.
Aduh.
Aduh.
Pak.
Mana Haikal? Mana?
Aduh, ini pakai duduk lagi. Tadi kan udah saya teriakin. Siapa pun itu tangkap.
Ngapain malah diem aja. Udah nih, Pak Ustadz, diem aja. Aduh, cepat kejar.
Belakangan. Karena Siap laksanakan. ada tekanan. Haikal.
Ya Allah, Ibu khawatir sama kamu.
Adek kamu telepon, katanya kamu kabur dari pesantren. Maafin Haikal ya, Bu. Haikal nggak betah di
Haikal mau pulang aja.
Semuanya itu kan tergantung dia sendiri dan ibunya. Kita berdoa aja, semoga.
Ke depannya dia akan lebih baik.
Ayah kamu udah dapat kerjaan sekarang, Nak.
Tapi di luar kota.
Jadi ayah baru bisa pulang 3 bulan nanti.
Dan ibu sekarang jualan gorengan di rumah.
Bisa buat makan sehari-hari buat ibu sama Raffi.
Bapak sama ibu kamu.
Kerja keras buat kamu.
Baik jadi anak.
Patuh sama orang tua.
Kamu dengerin ibu ya.
Ibu sama ayah gak pernah mau buang kamu.
Justru kami ingin kamu mendapatkan pendidikan yang terbaik di sini.
Sambil ayah dan ibu juga memperbaiki kondisi keuangan keluarga kita.
Kamu anak pinter.
Jadi jangan bikin Pakde susah di sini ya, Nak ya.
Kamu sayang kan sama kita semua?
Maaf, Mas, gak sengaja.
Maaf Mas, aku nggak sengaja.
Sama.
Jangan sedih lagi ya, Mas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelumnya saya ucapkan banyak-banyak.
Terima kasih atas kedatangan Ibu Lina.
Hasil dari diskusi.
Para ustadz dan murabi.
Kita serahkan kepada.
Ibu Lena dan Haikal sendiri.
Apakah mau dilanjutkan?
Belajar di pondok pesantren.
Tapi kami berharap.
Masih mau belajar di sini?
Terserah bagaimana Haikalnya aja.
Saya tidak akan memaksa.
saya tidak akan memaksa
Haikal sayang sama keluarga Haikal.
Haikal memutuskan untuk.
Kayaknya enggak deh.
Paling dia diomelin.
Gimana kalau kita taruhan?
Kalau.
Aku menang.
Kalian traktir aku.
Emangnya kalian pada mau taruhan apa?
Nah, itu dia taruh.
Haikal memutuskan.
Untung.
Belajar lebih giat atau rajin.
Di sini dan Haikal.